Belasan warga asing asal Tiongkok kembali diamankan oleh petugas imigrasi Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka telah bekerja selama lebih setahun sebagai buruh kasar hingga direktur pabrik.
Orang warga Tiongkok ini digelandang petugas imigrasi Kota Bogor, Jawa Barat.
Usai ditangkap di pabrik peleburan besi Huangsing di kawasan Cileungsi, Bogor.
Orang di antaranya tak mampu menyodorkan bukti resmi dokumen keimigrasian.
Sementara yang lainnya masih menggunakan paspor wisatawan.
Mereka telah bekerja secara ilegal di Indonesia selama lebih dari satu tahun.
Para warga Tiongkok ini ada yang bekerja sebagai buruh kasar, pengawas pabrik, hingga direktur pabrik.
Telah mengamankan kurang lebih 19 orang, 9 ada dokumennya, 10 tanpa dokumen.
Yang mana 9 orang itu ada izin kerjanya namun dikeluarkan oleh kantor imigrasi.
Jakarta Barat.
Pihak imigrasi masih melakukan pemeriksaan.
Jika terbukti melanggar, mereka akan dideportasi.
2 bulan lalu, petugas imigrasi Kota Bogor juga menangkap 13 warga negara Tiongkok.
Yang bekerja secara ilegal sebagai buruh tani di kawasan Sukamakmur, Jonggol.
Muhammad Juanda, Bogor.